Hari kelima penerapan kebijakan PPKM darurat.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan bersama Kapolda Metro Jaya.
Serta Pangdam Jaya menggelar inspeksi mendadak.
Ke Stasiun Cikini, Jakarta Pusat pada Rabu pagi.
Dalam sidaknya, Anies Baswedan menemukan banyaknya pegawai.
Di sektor non-esensial yang masih bekerja di kantor.
Inspeksi mendadak dilakukan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Bersama Kapolda Metro Jaya serta Pangdam Jaya.
Di stasiun kereta api Cikini, Menteng, Jakarta Pusat, Rabu pagi.
Dalam sidaknya, Anies Baswedan menemukan masih banyaknya
Pegawai non-esensial yang masih bekerja di kantor.
Meski tak melakukan penyekatan bagi para pegawai,
Namun Anies mengaku akan memberikan sanksi.
Bagi para pelaku usaha non-esensial dan kritikal.
Yang masih memperkerjakan pegawainya di kantor.
Selama penerapan PPKM darurat.
Pekerja pasti akan mengikuti aturan di perusahaan.
Karena itu pada pemilik perusahaan.
Kepada para petinggi perusahaan.
Harus ambil sikap bertanggung jawab.
Untuk melindungi pekerjanya.
Dan melindungi warga Jakarta.
Ini bukan semata-mata soal peraturan.
Tapi ini soal keselamatan.
Ini bukan soal untung rugi.
Soal ngosongin Jakarta.
Tiap hari kita nguburin orang, Pak.
Bapak ambil tanggung jawab.
Sebelumnya pada Selasa sore.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Melakukan inspeksi mendadak.
Ke sejumlah kantor di DKI Jakarta.
Anies menemukan sejumlah perusahaan.
Sektor non esensial yang tidak menerapkan.
Ini bukan soal untung rugi.
Kita ini mau nyelamatin nyawa orang.
Anies pun makin murka saat mendapati
Ada karyawan perusahaan tersebut.
Yang dalam kondisi hamil.
Apalagi ibu hamil masuk.
Ibu hamil kalau kena COVID.
Mau melahirkan paling susah.
Anies menyinggung kasus kematian di Jakarta.
Dan mengingatkan seharusnya perusahaan.
Mengambil tanggung jawab.
Dalam menekan angka kasus corona.
Ia juga meminta operasional kantor.
Yang berlokasi di Sahid Sudirman Center ini.
Sementara itu, salah satu perusahaan
Yang disidak Anies yaitu PT Equity Life.
Menyatakan bahwa perusahaannya.
Di bidang industri asuransi jiwa.
Sehingga tergolong dalam perusahaan.
Keuangan non-bank yang diawasi.
Otoritas Jasa Keuangan.
Sehingga termasuk dalam esensial.
Dalam aturan PPKM,
Perusahaan yang masuk dalam sektor esensial.
Masih diperkenankan memperkerjakan.
Dengan tetap memperhatikan protokol kesehatan.
Dinas Tenaga Kerja Transmigrasi dan Energi Provinsi DKI Jakarta.
Menyatakan telah melakukan monitoring.
Atau pengecekan terhadap 74 perusahaan.
Yang ada di Jakarta.
Dari 74 perusahaan yang dilakukan pengecekan,
Perusahaan yang tak masuk dalam sektor esensial.
Namun tetap memberlakukan work from office.
Petugas mengancam akan memberikan.
Sanksi denda maksimal 50 juta rupiah.
Hingga mencabut izin usaha.
Apabila perusahaan tersebut.
Masih melakukan pelanggaran. Tim Liputan CNN Indonesia.